Inilah kekuatan maritim Indonesia yang menjadi bukti jejak sejarah kejayaan bangsa.
Kelautan Indonesia yang disegani bangsa lain menjadikan kemasyhuran bahari Indonesia terasa abadi.
Indonesia dikelilingi perairan yang luas dengan kekayaan laut yang melimpah.
Tidak hanya pada permukaannya, tetapi juga yang terkandung di dalamnya.
Ayo jaga laut Indonesia dengan segala potensinya untuk generasi penerus bangsa.